Indonesia masih menunggu persetujuan pemerintah Filipina untuk membebaskan warga negara Indonesia yang disandra kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Sementara pasukan marinir TNI Angkatan Laut terus berlatih di pulau terdekat dengan lokasi penyanderaan.
Panglima Komando Armada Timur TNI AL Laksamana Muda TNI Darwanto menyatakan.
Kondisi 10 warga negara yang disandra dalam keadaan baik, meski tenggat waktu membayar tebusan 15 miliar rupiah sudah lewat 8 April lalu.
Tidak dijelaskan berapa kekuatan yang siap terjun, namun prajurit TNI masih terus melakukan latihan di pulau yang berlokasi di dekat tempat sandera ditahan.
Kita sudah melakukan komunikasi intensif dengan pihak Filipina. Ya.
Dan Filipina melakukan operasional itu. Ya.
Kenapa? Kan kita juga tidak bisa melakukan operasional di luar.
Kalau negara tersebut tidak mengizinkan kepada kita.
Tapi kalau suatu saat dari negara Filipina mengizinkan ke kita, ya kita akan.